Duka mendalam dirasakan segenap pihak atas meninggalnya musisi Glenn Fredly.
Dan Glenn ini meninggal dunia pada Rabu malam di Rumah Sakit Setia Mitra, Jakarta Selatan.
Salah satu sahabat yang juga sempat datang ke rumah sakit adalah musisi Saykoji.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Igor Saykoji.
Selamat malam Mas Igor, turut berduka sekali lagi atas meninggalnya.
Kebanggaan kita semua, maestro musik Glenn Fredly.
Dan boleh cerita mungkin Mas Igor, kita sedikit flashback.
Awal mulanya saat mendengar kabar duka semalam ini seperti apa, Mas Igor?
Halo, selamat malam Mbak Mevri.
Jadi kemarin tuh saya di rumah sore.
Yang pertama ngasih tahu saya kabar, ada kabar bahwa Glenn Fredly meninggal itu istri saya.
Saya berusaha hubungi teman-teman yang bisa dibilang teman-teman musik yang lebih dekat sama.
tapi cuma nggak ada yang dikabar
Nggak ada yang kabar.
Begitu saya cek ke
Di handphone saya juga.
Ternyata semua ngasih informasi bahwa benar.
Bung Glenn udah meninggal dan saya dikasih tahu posisi rumah sakitnya di mana.
Saya memutuskan untuk datang ke sana.
Saat di sana kondisinya seperti apa, Mas Igor?
Kondisi keberadaannya sih kalau yang ada di sana, di rumah sakit sih udah dijaga.
Maksudnya ada security yang jaga memastikan yang masuk memang orang-orang baik yang kenal, kerabat atau teman-temannya.
Kita nggak rame-rame banget sih karena memang ada ruangan cukup luas untuk nunggu mau masuk ke dalam.
Dan buat teman-teman yang masih mau melihat Glenn seperti apa.
Tapi yang pasti banyak banget teman-teman yang terpukul gitu.
Yang berkumpul malam hari itu.
berarti di sana ada teman teman yang masih mau masuk ke dalam
Keluarga saja ya yang menyertai jenazah almarhum di sana.
Ini di mata seorang Igor Saykoji seperti apa?
Karena kan tidak hanya sebagai sesama musisi.
Tapi informasi yang saya dapat juga sama-sama ke gereja yang sama ya Mas ya.
Cuman kita sama-sama aktif kalau misalnya ada event-event, beberapa event.
Kerohanian kita suka ketemu gitu.
Nah, kalau saya sendiri melihat Glenn Fredly itu sebagai orang yang nilai hidupnya tuh penuh.
Dengan cinta kasih.
Bukan cuma karena lagu-lagunya yang populer itu apa ya, bercerita tentang cinta.
Tapi nilai hidupnya dia untuk mengasihi orang lain itu benar-benar kelihatan.
Buat mereka yang pernah ketemu langsung, pernah ngobrol, pernah bekerja sama.
Bisa ngelihat langsung hidupnya dia ada untuk mengasihi orang lain.
Momen yang paling tidak bisa dilupakan antara Saykoji dengan Glenn Fredly.
Kalau momen yang gak bisa dilupain sih banyak banget.

Apa ya, seorang musisi yang saya bukan pemain instrumen yang jago.
Bukan juga penyanyi yang suaranya merdu.
Saya rapper gitu.
Tapi kalau saya bekerja sama dengan dia.
Dia tipe orang yang bisa ngebuat orang yang bicara sama dia tuh ngerasa berharga.
Dia bisa ngangkat semangat orang lain dengan komentar-komentarnya yang simple, yang tulus.
Tapi kita yang kerja sama sama dia, kita ngerasa worth kita tuh lebih gitu daripada seharusnya.
Berarti dia lebih encourage orang-orang sesama musisi untuk bisa berkarya lebih baik lagi ya, Mas ya?
Iya, dia punya hati untuk semua scene musik, semua genre musik, untuk seni, untuk Indonesia.
Benar-benar orang yang akan sangat dirindukan.
Apa yang paling akan dirindukan dari sosok almarhum nantinya?
Kehangatannya dia gitu, keramahannya dia.
Saya terakhir kali ketemu dia itu.

Awal Februari saya datang ke M Bloc karena saya tahu dia termasuk salah satu orang yang.
Saya nggak berencana ketemu dia, tapi ketemu salah satu teman yang bilang,
Ada Glenn di sini. Ya udah saya samperin.
Dan ternyata dia pun lagi meeting untuk kayaknya beberapa rencana-rencana event yang jadi wadah untuk para musisi untuk bisa dilaksanakan di situ.
Dan saya pun baru tahu kemarin bahwa waktu saya ketemu itu pun sebenarnya dia udah.

Tapi passion dan semangatnya dia tuh selalu ada gitu untuk orang lain.
Ini bicara terakhir soal kondisi kesehatan.
Memang dinyatakan bahwa meninggal dunia karena meningitis ya.
Sejauh ini apa yang Anda ketahui tentang penyakit yang diderita oleh Glenn Fredly ini?
Yang saya tahu memang sebulan terakhir ini dia memang kabarnya sakit.
Cuman kan memang ya baik dengan kesibukan masing-masing, kita kadang-kadang ngelihat mungkin dari sosial media.
Jadi nggak ada yang benar-benar tahu.
Kalau saya sendiri saya nggak langsung tahu sakitnya apa gitu.
Cuma saya tahu dia memang nggak dalam kondisi sehat.
Baru saya tahu detailnya ada meningitis itu kemarin waktu di rumah sakit.
Di rumah duka ya.
Di rumah sakit kemudian mengantarkan ke rumah duka.
Berarti selama ini sepanjang interaksi dan terakhir ketemu di M Bloc pun tidak ada keluhan ya yang sempat disampaikan oleh almarhum?
Saya nggak tahu apa dia.
kenapa mungkin dia nggak bilang atau gimana
Tapi kayak memang dia energinya dia ada untuk membantu orang lain terus.
Kita bicara soal sosok almarhum.
Ada tidak kira-kira hal unik yang biasanya dilakukan oleh almarhum dan tidak banyak orang yang tahu?
Tapi itu mungkin menjadi rahasia tersendiri ini antara Igor dan juga almarhum Glenn Fredly.
Dia orangnya sibuk.
Dia punya banyak jadwal, dia punya banyak rencana.
Orangnya kadang-kadang suka lupa.
Orangnya kadang-kadang suka lupa, tapi bukan karena dia nggak care.
Karena memang dia selalu punya banyak hal-hal yang harus dia lakukan.
Atau kadang-kadang saya juga punya satu teman namanya Alden.
Dia seorang gitaris yang sering kerja sama dia.
Kadang-kadang ya dia lupa orang yang ngerjain musik, kita ngerjain di jam yang masuk akal.
Tapi kadang-kadang dia ngasih apa ya, opini atau ngasih pendapat.
Revisi di jam-jam yang kita juga lagi nggak aware gitu.
Unik, tapi bukan karena dia nggak care atau gimana.
Karena memang kita tahu dia orang yang selalu punya banyak waktu buat orang lain.
Selalu memikirkan orang lain ya berarti.
Oke, terakhir, menurut Igor Saykoji, apa yang kita bisa teladani dari sosok almarhum?
Kalau kita dengerin lagu-lagunya dia soal cinta, kita jalanin hidupnya.
Benar-benar kita jalani hidup kita.
Kita pelajari karya-karyanya dia.
Ada banyak hal-hal yang bermanfaat buat kita.
Yang mungkin kenal dia, yang fans sama musiknya.
Buat saya orang nggak akan benar-benar hilang kalau misalnya value hidupnya berlanjut sama kita.
Nilai hidupnya kita jalanin juga.
Harus kita teladani.
Akan hilang dari dalam.

Karena kita ngelanjutin apa yang jadi nilai hidupnya dia.
Ya, untuk menutup perbincangan kita, saya mau tanya terakhir kepada Mas Igor.
Apa sih lagu yang paling berkesan, lagu dari Glenn Fredly ini yang berkesan untuk Igor Saykoji?
Saya dari awal tahun 2000 sebelum saya jadi rapper, benar-benar nge-rap gitu.
Saya suka banget lagu dia di album Kembali, judulnya Salam Untuk Sahabat.
Hidupmu indah bila kau tahu jalan mana yang benar.
Harapan ada, harapan ada bila kau percaya.
Buat saya itu jadi kayak semacam pegangan saya.
Kalau saya tahu saya jalanin hidup saya dengan nilai hidup yang benar, semuanya pasti indah.
Dan itu jadi pegang saya.
Pegangan saya ke mana-mana selama saya berkarya.
Baik, mari kita tutup perbincangan kali ini dengan sekali lagi menyanyikan lagu tersebut.
Terima kasih banyak.
Mas Igor boleh dinyanyikan terakhir untuk mengenang almarhum.

Hidupmu indah bila kau tahu jalan mana yang benar.
Harapan ada, harapan ada, bila kau percaya.
Terima kasih banyak Igor Saykoji sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Tetap jaga kesehatan Anda, Mas Tigor.
terima kasih banyak
terima kasih banyak